Di Surabaya, Jawa Timur juga ada yang unik nih, teh bunga namanya.
Teh tidak berasal dari daun teh saja, tapi juga bisa dibuat dari bunga-bunga yang dikeringkan.
Warna yang dihasilkan pun tak hanya coklat, bisa warna-warni.
Seperti kombinasi teh bunga mawar, krisantium, dan lavender yang bisa menghasilkan warna biru, ungu, dan hijau.
Ada juga racikan daun camellia sinensis dan bunga rosella yang menghasilkan warna merah, jingga, dan kuning.
Beberapa jenis bunga mengandung zat yang bermanfaat bagi kesehatan.
Seperti bunga mawar yang mengandung banyak vitamin C yang bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh.
Kalau sejauh ini kita kurang lebih sekitar ada 8 warna.
Kalau untuk rasa sebenarnya karena kita bukan menjual taste rasa ya.
Kita lebih ke aroma dan lebih ke
Ya tubuh aja.
Meski belum begitu populer, saat ini sudah ada beberapa kedai teh yang menawarkan teh bunga dalam menu mereka.
Atau Anda bisa membuatnya sendiri, namun pastikan mempelajari cara pembuatan dan penyeduhannya.
Sehingga rasanya bisa Anda nikmati dengan baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.